Ya, jika Betawi punya ondel-ondel, negara Prancis juga ternyata punya boneka raksasa mirip ondel-ondel.
Nah, kini boneka raksasa lucu asal negeri Napoleon Bonaparte ini sedang ada di Surabaya untuk menghibur warga dalam Festival Surabaya Cross Culture. Satu keluarga boneka raksasa asal kota Aubervilliers, Prancis ini Senin sore menghibur warga Surabaya. Keluarga boneka yang terdiri dari Bonaventure, pemain
Mirip ondel-ondel ini menampilkan gerakan tari hingga membuat warga di perumahan Nginden berdecak kagum.
Dengan lincah, mereka juga mengajak para penonton untuk menari serta berfoto bareng keluarga boneka raksasa.
Boneka raksasa kelompok teater Les Grandes Personnes ini didatangkan langsung dari Perancis oleh salah satu hotel di kawasan Nginden.
Untuk pertunjukan lintas budaya antar negara.
Surabaya. Seni boneka raksasa dari Perancis ini sebenarnya mirip dengan seni instalasi patung khas Bali Ogoh-Ogoh.
Namun cara memainkannya lebih mirip kesenian barong landung khas Bali atau ondel-ondel khas Betawi.
Di mana ada manusia yang menggerakkan boneka.
Karena ukurannya yang dapat mencapai 4 meter, tak sembarang orang dapat memainkan boneka raksasa Perancis ini.
Voilà, que l'on peut rencontrer dans de nombreux pays du monde et on a été ravis de rencontrer les Ondel-Ondel la semaine.
Dernière à Jakarta et de pouvoir jouer avec elle dans la rue en improvisation.
Selama berada di Surabaya, empat boneka raksasa ini akan tampil pada acara Festival Cross Culture yang diselenggarakan pemerintah kota Surabaya.
Sebagai ajang untuk mengenalkan budaya asli dari masing masing negara.